Jejak kinerja wakil rakyat periode 2014-2019 menjadi sorotan selain produktivitas menurun dibanding periode sebelumnya.
Sejumlah produk legislasi yang dihasilkan juga dinilai tidak berpihak pada masyarakat.
Dan untuk membahasnya lebih mendalam kita sudah bersama dengan peneliti senior LIPI Syarif Hidayat.
Selamat siang Pak Syarif.
Tadi kita lihat ada beberapa catatan ya bahwa secara keseluruhan dari periode 2019-2014 ini sebenarnya ada 125 RUU yang disahkan pada saat itu.
Namun di periode yang sebelumnya 2014 ke 2019 ini hanya sekitar 80-an saja.
Apakah memang karena kualitasnya lebih baik begitu sehingga cukup panjang begitu untuk merumuskan ataupun mengesahkan undang-undang begitu?
Menarik sekali pertanyaan itu tadi.
Ketika kita akan mencoba melihat kinerja dari DPR itu, minimal ada tiga hal yang harus kita lihat ya.
Merujuk kepada tiga fungsinya.
Yaitu fungsi legislasi, fungsi anggaran, dan fungsi pengawasan.
Nah, di situ jelas sekali bahwa fungsi legislasi itu merupakan salah satu fungsi utama dari DPR RI dan juga tentu DPRD ya di daerah.
Untuk yang ditugaskan kepada mereka untuk menyuarakan suara dari rakyat.
Nah, oleh karenanya menurunnya jumlah legislasi yang dihasilkan oleh DPR ini tentunya sekaligus mengindikasikan secara kuantitatif.
Kalau kita lihat dari angka tadi.
Terjadi penurunan kinerja.
Tapi kalau dari DPR mengatakan walaupun kuantitasnya menurun tapi kualitasnya lebih baik.
Kabarnya seperti itu.
Bisa saja kualitas semakin lebih baik karena dia membutuhkan waktu yang panjang untuk membahasnya.
Bisa saja alasan seperti itu.
Tetapi ya tentunya hal hal lain juga yang perlu kita pertimbangkan.
Bahwa menurunnya kualitas itu atau jumlah itu tadi.
Pertama, bisa juga disebabkan karena persoalan gonjang ganjing yang ada di DPR.
Ini juga membuat.
Anggota anggota DPR tidak bisa secara penuh untuk konsentrasi membahas legislasi.
Tapi apa yang dikemukakan oleh Formapi tentang adanya praktek ekonomi politik dari perundang-undangan.
Itu juga bisa menjadi penyebab menurunnya jumlah legislasi yang dihasilkan oleh DPR.
Praktek ekonomi politik itu artinya apa?
Kan Formapi tadi mengatakan.
Ya, antara lain ya melalui legislasi itu juga bisa menjadi.
Sumber untuk mendapatkan pendapatan.
Karena dari legislasi itu sendiri.
Itu kan mulai dari pembahasan, mulai dari pengusulan sampai dengan pembahasan.
Itu kan tentunya membutuhkan dana yang cukup besar.
Nah, ini yang menarik yang kita lihat.
Tidak hanya dilihat menurunnya jumlah.
Tetapi dari jumlah yang sudah menurun itu.
Berapa legislasi yang dihasilkan oleh inisiatif DPR.
Sebagian besar dari angka tadi itu adalah legislasi-legislasi yang diusulkan oleh pemerintah.
Nah, sementara yang menjadi inisiatif dari DPR itu sendiri jumlahnya sangat sedikit.
Nah, itu juga Kabarnya ini 38 saja.
Ya, dari 38 itu tadi kan.
Dan satu di antaranya juga banyak menimbulkan kontroversial.
Nah, ini yang jadi persoalan.
Yang inisiatif ini menjadi sangat penting.
Karena yang dengan inisiatif ini diharapkan.
Bisa menangkap langsung aspirasi dari masyarakat yang diwakilinya.
Nah, kalau yang usulan legislasi usulan pemerintah.
Itu kan berarti persoalan persoalan yang ditangkap oleh pemerintah.
Dan kemudian dia usulkan menjadi undang-undang.
Nah, di samping itu diharapkan dengan inisiatif.
DPR juga melalui reses dan lain sebagainya.
Itu bisa menangkap secara langsung aspirasi masyarakat.
Yang mungkin tidak tertangkap oleh pemerintah.
Dan alas dasar itulah dia diberi hak untuk mengusulkan secara inisiatif.
Jadi kalau dilihat secara umum begitu dari fungsi legislasi, pengawasan dan juga anggaran.
Ini rapornya berapa ini untuk DPR periode sebelumnya 2014-2019, Pak Syarif?
Ya, saya tidak bisa menyebut dengan angka.
Tetapi saya kasih ilustrasi begini.
Kita sekarang sudah memiliki apa yang disebut dengan Indeks Demokrasi Indonesia.
Nah, kebetulan saya juga ikut di dalamnya.
Nah, itu indeks demokrasi kita singkat dengan ID, bukan Ikatan Dokter ya.
Indeks Demokrasi Indonesia.
Ini memang lebih banyak berbasis pada 34 provinsi.
Melihat bagaimana kinerja DPRD di 34 provinsi.
Tetapi ini bisa dirata-rata menjadi nasional yang lebih kurang.
Bisa juga digunakan untuk melihat bagaimana kinerja atau mencerminkan kinerja DPR RI.
Nah, kalau berdasarkan indeks demokrasi Indonesia.
Pada tahun ini 2018.
Indeks demokrasi kita itu secara keseluruhan.
Itu mencapai angka 72,30 sekian.
Nah, itu menunjukkan kita berada pada posisi sedang.
Karena yang paling tinggi itu yang baik adalah lebih dari 80.
Nah, ini dalam rangka 10 tahun terakhir kita selalu dalam kondisi sedang itu. Itu menunjukkan bahwa
Itu menunjukkan bahwa katakanlah kita lihat dari tahun 2009.
Itu sudah 10 tahun terakhir ini selalu berada di angka sedang.
Sedang itu antara lain mulai dari angka 60 sampai dengan angka 80.
Kita selalu berada di angka 70, paling tinggi 73.
Itu menunjukkan apa?
Demokrasi kita, proses demokratisasi kita di reformasi berjalan di tempat. Saja ya. Nah,
Nah, kalau kita lihat mengapa angka ini terus menjadi sedang?
Salah satu penyebabnya adalah buruknya kinerja lembaga demokrasi.
Nah, ketika diturunkan lagi, apa sih lembaga demokrasi yang membuat dia menjadi buruk itu?
Terdapat tiga lembaga demokrasi yang kita lihat, yang kita ukur.
Yang pertama yang paling buruk itu kinerja dari lembaga perwakilan.

yang kedua ya kinerja berwakilan
Yang kedua ya kinerja birokrasi.
Yang ketiga yaitu kinerja partai politik.
Nah, ketika kita turunkan lagi, apa sih yang membuat kinerja lembaga perwakilan ini menjadi buruk?
Yaitu antara lain karena sangat sedikitnya produksi lembaga perwakilan atas regulasi regulasi yang bersifat inisiatif itu.
Jadi artinya lembaga perwakilan sejauh ini sangat sedikit lagi.
Menyaring aspirasi masyarakat.
Menghasilkan regulasi yang berpihak kepada masyarakat.
Nah, di samping itu yang membuat dia juga menjadi rendah tidak hanya sedikit memproduksi regulasi.
Tetapi ada satu lagi fungsi lembaga perwakilan yang penting.
Yang juga terkait dengan fungsi legislasi dan juga fungsi pengawasan.
Yaitu lembaga perwakilan ini selain memproduksi regulasi.
Dia juga harus memproduksi rekomendasi kepada pemerintah atas dinamika aspirasi masyarakat yang terjadi.
Nah, itulah sebabnya dia selalu dijadwalkan untuk reses.
Reses itu artinya apa?
Dia disuruh menangkap aspirasi dari masyarakat.
Dan hasil reses itu dia artikulasi.
Atas dasar A itu dia kemudian menghasilkan rekomendasi kepada eksekutif.
Dia berkata kepada presiden, "Hai Pak Presiden, saya sudah melakukan reses.
Dan dari hasil reses ini di konstituen saya, di daerah saya.
Seperti ini aspirasi masyarakat seperti ini, listrik mati padam, jalan bolong, air tidak tersedia, misalnya seperti itu.
dan tolong perintahkan ke masyarakat
dan tolong perintahkan ke masyarakat
dan tolong perintahkan ke masyarakat
Untuk segera menangani.
dan tolong perintahkan ke masyarakat
Yang seharusnya juga diproduksi.
Nah, dari hasil indeks demokrasi Indonesia ini menunjukkan itu sangat minim.
Masih sedang, bahkan dalam 10 tahun terakhir.
Kalau dikasih angka tadi.
Angka merah berarti ya, rapor merah begitu untuk DPR 2000.
Nah, jadi kalau kita ikut angka indeks demokrasi Indonesia, saya bisa mengatakan nilainya 58, sekian.
Kalau itu adalah dari versi.
Pak Syarif.
Begitu kita juga akan mendengarkan sebenarnya apa sebenarnya agenda politik ataupun banyaknya agenda politik selama masa kerja DPR 2014-2019 yang disebut-sebut juga ini angkanya sangat merah.
Apakah ini juga termasuk kabarnya revisi Undang-Undang KPK adalah praktik terburuk legislasi DPR?
Bisa Anda jelaskan seperti apa, Pak?
Ya, artinya munculnya kontroversi di Undang-Undang KPK ini.
Ini menarik untuk kita tangkap.
Fungsinya sebenarnya menerima semua aspirasi masyarakat.
Tapi seakan seolah olah mendukung pemerintah ataupun berpihak begitu ya.
Nah, itu yang saya ingin menarik garis bawahi.
Kemarin ketika demonstrasi pada tanggal 24 September, saya sempat mengcapture salah satu poster yang dipasang oleh salah seorang mahasiswi.
Bunyi posternya sederhana sekali.
Tetapi ini penting.
Kebiasaan tidur.
Sekali kerja ngawur.
Tapi kan alasannya bukan tidur, Pak.
Tapi kadangnya kalau misalnya kosong di sana karena memang mendekat dengan masyarakat, mendengarkan aspirasi masyarakat.
Artinya kalau memang betul dia tidak tidur dan mendengarkan aspirasi masyarakat, seharusnya aspirasi masyarakat itu yang dikemukakan, yang dikedepankan.
Tetapi kemudian kenapa muncul gelombang penolakan dari masyarakat, itu menunjukkan bahwa aspirasi dari masyarakat itu tidak tersalurkan.
Nah, ini yang saya maksud dari poster tadi, itu kan suara dari kelompok milenial.
Nah, kalau suara dari kelompok tuanial ini, itu sudah biasa saja ya, kalau yang sudah tuanial gitu.
Tapi yang milenial ini kan nanti, ini masih mahasiswa yang akan segera memimpin bangsa ini dan mereka sudah kritis sampai ke sana.
Ini secara tidak langsung mengatakan bahwa DPR sejauh ini banyak tidur, kemudian tidak mendengarkan suara rakyat walaupun mengklaim itu adalah suara rakyat.
Nah, ini persoalan besar buat bangsa kita ke depan.
Kenapa? Ini menyangkut sistem representasi. Kita perlu berpikir lebih dalam ke depannya.
Kemudian apakah perlu ada koreksi terhadap sistem representasi termasuk sistem pemilu dan kepartaian kita ke depan.
Fenomena ini yang termasuk kontroversi undang-undang KPK ini menunjukkan apa yang dikhawatirkan dalam perdebatan teoritis.
Itu yang disebut dengan vote.
Minus voice.
Apa yang disebut dengan vote minus voice?
Itu artinya apa? Dari sisi pemilihan umum kita sudah berhasil memproduksi vote, menghasilkan suara dengan angka partisipasi yang tinggi itu sampai 70-80 yang ikut serta dalam pemilu.
Tetapi setelah pasca pemilu, setelah duduk di kursi, para anggota dewan yang terhormat yang kita pilih dengan tingkat partisipasi yang tinggi tadi itu tidak menghasilkan.

Tidak atau tidak menyalurkan suara dari orang-orang, dari demos, dari rakyat yang mengantarkannya.
Tidak menghasilkan voice.
Salah satu di antaranya bisa dijadikan refleksi ya kontroversi undang undang KPK ini.
Nah, ini yang harusnya tidak, ya artinya menjadi cermin dan menjadi koreksi bagi anggota dewan yang baru untuk tahun 2019-2024 agar ya tentunya lebih baik lagi ke depan.
Betul, tidak hanya milenial tapi juga sudah generasi.

Yang kemarin adalah generasi Z, bahkan nanti ada lagi generasi Alpha begitu ya nanti ke depannya.
Nah, nanti kita juga akan membahas lebih banyak lagi, tapi sebelumnya ini memang banyak agenda politik selama masa kerja DPR periode 2014.
Yang disebut sebagai salah satu alasan mengapa kinerja DPR terutama dalam urusan legislasi jauh dari harapan publik.
Kita akan dengar pendapat politikus PDI Perjuangan Aria Bima tentang selanjutnya korupsi menjadi salah satu masalah yang selalu menimpa anggota legislatif dalam setiap
kita akan dengar pendapat politikus pdi perjuangan arya bima tentang selanjutnya korupsi menjadi salah satu masalah yang selalu menimpa anggota legislatif dalam setiap periodenya

Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita masih bersama peneliti senior LIPI Syarif Hidayat.
Selamat siang, Pak Syarif.
Kalau tadi kan Anda kabarnya ingin mengulas sedikit begitu pernyataan dari Bayu terkait bagaimana masalah agenda internal begitu yang memang tadi dikatakan sebagai salah satu penghambat begitu mengapa pembicaraan ataupun rencana dari yang targetnya 180 RUU yang harus disahkan malah menurun menjadi hanya
80.
Saja begitu yang disahkan?
Ya, itu salah satu di antara tiga persoalan yang dikemukakan oleh Mas Bayu, saya panggil Mas Bayu karena teman juga itu.
Pertama, kenapa legislasi itu turun? Karena target tidak realistis.
Yang kedua kualitas ya juga tidak memenuhi syarat.
Dan yang ketiga, ini yang ingin saya ulas, yaitu karena adanya politik internal di dalam gonjang-ganjing politik internal di dalam DPR.
Nah, saya kira gonjang-ganjing politik internal inilah yang
Kemudian perlu mendapat perhatian khusus dan menjadi refleksi untuk anggota dewan ke depan atau untuk DPR ke depan. Karena politik gonjang-ganjing di dalam ini bisa juga diartikan dalam pengertian kontestasi antar koalisi.
Gonjang ganjing bisa juga diartikan adalah kontestasi dalam hal kepemimpinan, gonta-ganti kepemimpinan.
Dari kemudian yang tadi Anda sudah dari Setia Novanto, kemudian ke Akom.
Ini kan juga akhirnya kan menyita waktu dan energi di dalam internal DPR.
Nah, hal-hal yang seperti inilah yang kemudian membuat legislasi tadi itu tidak bisa fokus sehingga anggota dewan dalam bahasa yang agak sedikit lebih teoritis gitu.
DPRD tidak berhasil, DPR tidak menghasilkan voice gitu. Jadi vote yang telah dihasilkan begitu besar pada saat pemilu tidak menghasilkan voice.
Tidak menghasilkan suara dalam bentuk menyuarakan suara rakyat ketika dia sudah duduk di dewan.
Karena apa? Karena anggota DPR setelah pasca pemilu lebih disibukkan dengan memproduksi noise gitu.
Nah, kebisingan gitu.
Nah, akhirnya apa? Yang seharusnya memproduksi voice, memproduksi kebijakan, regulasi, menyuarakan rakyat, malah yang diproduksi karena sibuk dengan politik internal tadi.
Akhirnya yang diproduksi apa? Noise.
Kebisingan, hoax, kemudian terjadi konflik, dan lain sebagainya.
Bagaimana tampil di depan publik.
Publik, pencitraan dan lain sebagainya.
Baik, nah salah satu masalah kenapa terjadinya gonjang-ganjing di DPR juga adalah masalah korupsi seperti yang tadi disampaikan begitu ya.
Nah, kalau dilihat dari sebelumnya apakah terjadi peningkatan atau penurunan begitu yang terlibat dalam korupsi?
Ya, saya lupa persis angkanya di tahun sebelumnya, di periode sebelumnya.
Tapi kalau melihat angka yang terakhir di tahun periode 2014-2019 ini memang lebih besar, yaitu cukup besar, yaitu lebih kurang.
Itu sekitar 24 kasus ya, termasuk melibatkan ketua DPR sendiri, Pak Setia Novanto.
Yang kalau tidak salah pada periode sebelumnya dia di bawah angka 20 gitu, atau bahkan di bawah 10.
Nah, ini menjadi sangat penting ya, karena kalau kita
Kaitkan dengan fungsi DPR tadi, ketika bicara legislasi, itu berarti kan kita mencoba melihat kinerja pada konteks fungsi legislasi.
Nah, ketika korupsi ini tadi, ini sangat terkait dengan fungsi kedua, yaitu fungsi anggaran yang diberikan kepada DPR.
Nah, fungsi ini diberikan dengan tujuan agar DPR memiliki hak dan kewenangan bersama-sama dengan pemerintah dalam merumuskan anggaran.
Untuk apa? Ya untuk kepentingan rakyat. Itu intinya kan begitu.
Artinya dia diberikan hak itu agar DPR dalam penetapan anggaran di APBN itu memiliki kewenangan bersama pemerintah.
Menyuarakan rakyat dan memperjuangkan anggaran untuk rakyat, bukan anggaran untuk dirinya.
Jadi persoalan ini gitu. Nah, yang jadi ini sekali lagi saya tekankan terkait dengan fungsi anggaran.
Nah, persoalannya kemudian banyak terjadi korupsi sampai

Nah, kalau kita lihat dari kasus-kasus kemarin, misalnya kasus EKTP, itu kan anggaran yang luar biasa yang ditetapkan bersama-sama dengan DPR.
Nah, kemudian kasus-kasus yang lain itu banyak menyangkut pada kasus infrastruktur, pembangunan infrastruktur, percepatan infrastruktur.
Itu juga menyangkut penetapan anggaran. Artinya ada kecenderungan selama ini pada periode sebelumnya.
Fungsi anggaran tadi telah banyak dipolitisasi atau diselewengkan sehingga lebih diarahkan juga sebagai ladang untuk melakukan praktek rent seeking.
Apakah ini juga termasuk praktek turunan begitu ya yang tidak bisa lepas begitu?
Jadi kalau memang dari sebelumnya sudah ada seperti itu, nanti kemudian diajarkan lagi ke yang berikutnya.
Seperti tidak bisa lepas begitu dari jeratan korupsi walaupun mereka digaji sudah cukup besar begitu ya kalau di.

Kalau kita lihat sebenarnya hakikinya ya, sejatinya secara teoritis yang namanya politisi itu adalah sebenarnya dia bagaimana upaya untuk mempertahankan, mendapatkan kekuasaan dan juga untuk mempertahankan kekuasaan.
Nah, itu tidak terjadi hanya di Indonesia saja, juga terjadi di negara lain, tidak saja terjadi pada periode 2014 dan 2019.
Tetapi juga terjadi pada periode periode sebelumnya.
Ketika ingin mendapatkan kekuasaan dan juga mempertahankan kekuasaan, tentu juga dia membutuhkan sejumlah biaya-biaya dana gitu kan.
Tetapi itulah fungsi pengawasan. Nah, kan kita sudah makanya untuk meminimisir praktik itu sehingga tidak berimplikasi pada.
Selanjutnya, korupsi menjadi salah satu masalah yang selalu menimpa anggota legislatif dalam setiap periodenya.
sejumlah kasus korupsi juga menjerat beberapa anggota dpr republik indonesia periode dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas

Untuk membahasnya lebih lanjut, kita masih bersama peneliti senior LIPI Syarif Hidayat. Selamat siang.
Pak Syarif, kalau tadi kan Anda kabarnya ingin mengulas sedikit begitu pernyataan dari Bayu terkait bagaimana masalah agenda internal begitu.
Yang memang tadi dikatakan sebagai salah satu penghambat begitu mengapa pembicaraan ataupun rencana dari yang targetnya 180 RUU yang harus disahkan malah menurun menjadi hanya 80.

Ya, itu salah satu di antara tiga persoalan yang dikemukakan oleh.
Mas Bayu, saya panggil Mas Bayu karena teman juga itu.
Pertama, kenapa legislasi itu turun? Karena target tidak realistis.
Yang kedua kualitas, ya juga tidak memenuhi syarat.
Dan yang ketiga, ini yang ingin saya ulas, yaitu karena adanya politik internal di dalam gonjang-ganjing politik internal di dalam DPR.
Nah, saya kira gonjang ganjing politik internal inilah yang kemudian perlu mendapat perhatian khusus dan menjadi refleksi.
Untuk anggota dewan ke depan atau untuk DPR ke depan.
Karena politik gonjang ganjing di dalam ini bisa juga diartikan dalam pengertian kontestasi antar koalisi.
Gonjang-ganjing bisa juga diartikan adalah kontestasi dalam hal kepemimpinan, gonta-ganti kepemimpinan.
Dari kemudian yang tadi Anda sudah dari Setia Novanto, kemudian ke Akom, ke Setia Novanto lagi.
Ini kan juga akhirnya kan menyita waktu dan energi di dalam internal DPR.
Nah, hal-hal yang seperti inilah yang kemudian membuat legislasi tadi itu tidak bisa fokus sehingga anggota dewan dalam bahasa yang agak sedikit lebih teoritis gitu.
DPR tidak berhasil, DPR tidak menghasilkan voice gitu, jadi vote yang telah dihasilkan begitu besar pada saat pemilu.
Tidak menghasilkan voice, tidak menghasilkan suara dalam bentuk menyuarakan suara rakyat ketika dia sudah duduk di dewan.
Karena apa? Karena anggota DPR setelah pasca pemilu lebih disibukkan dengan memproduksi noise gitu.
Nah, kebisingan gitu.
Nah, akhirnya apa? Yang seharusnya memproduksi voice, memproduksi kebijakan, regulasi, menyuarakan rakyat.
Malah yang diproduksi karena sibuk dengan politik internal tadi, akhirnya yang diproduksi apa? Noise, kebisingan.
Hoax, kemudian terjadi konflik, dan lain sebagainya.
Bagaimana tampil di depan publik.
Pencitraan dan lain sebagainya. Baik.
Nah, salah satu masalah kenapa terjadinya gonjang-ganjing di DPR juga adalah masalah korupsi seperti yang tadi disampaikan begitu.
Bahwa tadi Pak Bayu juga mengatakan 74% masyarakat bahkan sudah tidak percaya bahwa anggota DPR yang baru nanti ini juga tidak tersangkut korupsi.
Nah, kalau dilihat dari sebelumnya apakah terjadi peningkatan atau penurunan begitu yang terlibat dalam korupsi?
Ya, saya lupa persis angkanya di tahun sebelumnya, di periode sebelumnya, tapi kalau melihat angka yang terakhir di tahun periode 2014-2019 ini memang lebih besar, yaitu cukup besar, yaitu lebih kurang.
Itu sekitar 24 kasus ya, termasuk melibatkan ketua DPR sendiri, Pak Setia Novanto.
Yang kalau tidak salah pada periode sebelumnya dia di bawah angka 20 gitu, atau bahkan di bawah 10.
Nah, ini menjadi sangat penting ya, karena kalau kita kaitkan.
Dengan fungsi DPR tadi, ketika bicara legislasi, itu berarti kan kita mencoba melihat kinerja pada konteks fungsi legislasi.
Nah, ketika korupsi ini tadi, ini sangat terkait dengan fungsi kedua, yaitu fungsi anggaran yang diberikan kepada DPR.
Nah, fungsi ini diberikan dengan tujuan agar DPR memiliki hak dan kewenangan bersama-sama dengan pemerintah dalam merumuskan anggaran untuk apa?
Ya untuk kepentingan rakyat.
Itu intinya kan begitu.
Artinya dia diberikan hak itu agar DPR dalam penetapan anggaran di APBN itu memiliki kewenangan bersama pemerintah menyuarakan rakyat dan memperjuangkan anggaran untuk rakyat.
Bukan anggaran untuk dirinya.
Ini jadi persoalan ini gitu.
Nah, yang jadi ini sekali lagi saya tekankan terkait dengan fungsi anggaran.
Nah, persoalannya kemudian banyak terjadi korupsi sampai 24 tadi itu melibatkan anggota dewan dan pimpinan.
Nah, itu kebanyakan memang dia bermain di angka anggaran.
Dalam penetapan anggaran.
Nah, kalau kita lihat dari kasus-kasus kemarin, misalnya kasus EKTP.
Itu kan anggaran yang luar biasa yang ditetapkan bersama sama dengan DPR.
Nah, kemudian kasus-kasus yang lain itu banyak menyangkut pada kasus infrastruktur.
Pembangunan infrastruktur, percepatan infrastruktur.
Itu juga menyangkut penetapan anggaran.
Artinya ada kecenderungan selama ini pada periode sebelumnya.
Fungsi anggaran tadi.
Telah banyak dipolitisasi atau diselewengkan.
Sehingga lebih diarahkan juga sebagai ladang.
Untuk melakukan praktek rent seeking.
Apakah ini juga termasuk praktek turunan begitu ya?
Yang tidak bisa lepas begitu.
Jadi kalau memang dari sebelumnya sudah ada seperti itu.
Nanti kemudian diajarkan lagi ke yang berikutnya.
Seperti tidak bisa lepas begitu dari jeratan korupsi.
Walaupun mereka digaji sudah cukup besar begitu ya.
Kalau dinilai dari masyarakat begitu.
Ya, kalau kita lihat.
Sebenarnya hakikinya ya.
Sejatinya secara teoritis.
Yang namanya politisi itu adalah.
Sebenarnya dia bagaimana upaya untuk mempertahankan, mendapatkan kekuasaan.
Dan juga untuk mempertahankan kekuasaan.
Nah, itu tidak terjadi hanya di Indonesia saja.
Juga terjadi di negara lain.
Tidak saja terjadi pada periode 2014 dan 2019.
Tetapi juga terjadi pada periode periode sebelumnya.
Ketika ingin mendapatkan kekuasaan.
Dan juga mempertahankan kekuasaan.
Tentu juga dia membutuhkan sejumlah biaya-biaya.
Dana gitu kan.
Tetapi itulah fungsi pengawasan.
Nah, kan kita sudah.
Makanya untuk meminimisir praktik itu.
Sehingga tidak berimplikasi pada praktek korupsi.
Ketika dia menduduki jabatan.
Maka itulah fungsi pengawasan.
Termasuk kita punya Bawaslu.
Kita juga punya KPK.
Itu kan fungsi fungsi seperti itu.
Yang diharapkan bisa meminimisir itu gitu.
Tapi kan yang jadi persoalan.
Ini sekarang ini kan.
Seperti sudah menjadi rahasia umum.
Karena memang dalam banyak kasus.
Juga akan melibatkan.
Upaya untuk membeli suara.
Dalam proses pemilu.
Ya tentu biaya-biaya ini kan tentu harus dikembalikan.
Nah, ini yang justru.
Menjadi kekhawatiran bagi saya ya.
Kalau kita kaitkan pada pemilu 2019.
Ini adalah pemilu pertama kali kita serentak.
Bersamaan antara pilpres.
Dengan pemilu legislatif.
Di mana pada konteks keserentakan ini.
Ini juga membutuhkan.
Energi yang lebih besar.
Bagi partai politik.
Karena partai politik.
Itu harus memenangkan calon.
Pasangan presiden dan wakil presiden yang diusung.
Dan juga harus memenangkan para calon legislatif.
Implikasinya tentu biaya politik.
Juga akan lebih tinggi.
Karena juga harus memenang.
dan juga harus memenangkan
Dalam suasana yang lebih berat tadi.
Kompetisi yang lebih berat tadi.
Dan sebelumnya tadi kita juga lihat.
Ada beberapa public figure.
Bisa terpilih di anggota DPR.
Salah satunya seperti Sidul.
Karakternya memang cukup dekat dengan masyarakat.
Kalau berkaca dari sebelumnya.
Bisa dibilang oleh masyarakat.
Ini cukup bisa mendekatkan dengan masyarakat.
Dan juga cukup bisa membuat masyarakat percaya.
Bahwa anggota DPR tidak akan.
Korupsi dengan menampilkan beberapa public figure.
Memang sudah dekat dengan masyarakat.
Seperti itu, Pak.
Karena kan cukup bervariasi ya.
Untuk bisa memenangkan.
Di dalam pemilu.
Nah, bagi Sidul.
Tidak terlalu berat bagi dia.
Karena dia sudah memiliki investasi.
sidul rano karno begitu ya
tapi memang lebih populer sidul
Bagi Si Doel Anak Betawi gitu.
Dia sudah memiliki investasi politik yang.
Dia sudah pernah jadi wakil gubernur.
Plt gubernur.
Ketika ada permasalahan di Banten.
Sudah memiliki basis massa.
Yang cukup besar.
Calon-calon yang seperti ini.
Dia sudah dikenal baik.
Sudah memiliki basis.
Yang cukup kuat.
Harus mengeluarkan biaya politik.
Dia tidak akan seberat.
Bagi mereka calon-calon baru.
Belum memiliki basis.
Belum banyak dikenal oleh masyarakat.
Persoalannya ada di situ gitu.
Nah, kita berkaca lagi.
Lipi juga sempat mengatakan bahwa.
DPR ini galak pada KPK.
Tapi mesra dengan Jokowi.
Dari Pak Syarif sendiri.
pengalaman seperti apa
Memang galak ke KPK.
Atau seperti apa?
Kan dia mungkin.
Sangat kritis ya.
Jadi sangat kritis.
Terhadap KPK ya.
Terutama juga dalam.
Ya, sebagai pengawas ya.
Bagaimana kinerja KPK.
Dan juga bagaimana.
Untuk menangani korupsi.
Dan bahkan juga.
Ya cukup galak.
Ya, undang-undang KPK.
Yang sekarang menjadi kontroversial.
Nah, cukup mesra dengan Jokowi.
Tidak selalu mesra.
Karena dalam beberapa hal.
Banyak mengkritisi pemerintah.
Dalam menjalankan fungsi.
Kalau kita banding-banding.
Mesranya.
lebih banyak mesranya
Nah, tadi Anda mengatakan.
Anggota dewan ini.
Cukup terpana begitu.
Ketika melihat anggaran.
Apakah ini cukup menjadi solusi?
Ketika anggaran di DPR ini.
Agar tidak terjadi.
Tindakan korupsi lagi.
Di DPR begitu.
Sehingga masyarakat juga.
Bisa percaya lagi.
Para anggota dewan?
Tidak akan mengurangi.
Yang jadi khawatir.
Jangan sampai juga.
Juga akan berimplikasi.
Sudah memiliki anggaran tertentu.
Layak dan patut.
Untuk bisa meningkatkan pelayanan publik.
Tetapi kemudian disusutkan.
Nah, ini kan akan berimplikasi.
Pelayanan publik itu sendiri.
nah tetapi saya kira
menurut saya kira
Yang paling penting ditingkatkan ke depan.
Yang pertama adalah.
Dari anggota dewan itu sendiri.
Ya, Anda sudah dibayar.
Dan juga dengan uang rakyat.
Dan cukup besar.
Maka ya akuntabilitas Anda.
Sebagai anggota dewan.
Nah, itu juga harus.
Nah, itu yang saya kira.
Perlu juga ditingkatkan.
Parameter-parameter yang konkret.
Anggota dewan ini.
Nanti kita akan membahas.
Lebih banyak lagi.
Bisa dipelajari.
Dari para anggota Dewan.
Para anggota dewan.
Yang baru dilantik hari ini.
Nanti kita akan bahas.
Indonesia program spesial.
Usai jeda berikut.
Tadi juga ada komentar.
Anggota dewan ini.
Hubungan antara DPR.
Kalau kita melihat.
Pekan terakhir ini.
Oleh para anggota dewan.
Yang baru ini.
Pertanyaan berat ini.
Karena sedang terjadi nih.
Demonstrasi ini kan sebagai ungkapan salah satu bentuk.
DPR itu sendiri.
Kalau kita lihat.
Tahun terakhir.
Atau kalau kita tarik.
Kalau dalam angka.
Itu sudah mencapai
Dia sudah berada.
Kalau saya gambarkan.
Air di bawah tanah.
Dia hanya berada.
Di bawah tanah.
Dengan adanya reformasi.
Dia keluar ke permukaan.
Air yang luar biasa.
Dengan begitu beningnya.
Yang selama ini.
Di bawah tanah.
Cara-cara kekerasan itu.
Yang dengan cara kekerasan.
Dan lain sebagainya gitu.
Kalau dia hanya dengan.
Dan menunjukkan aspirasi.
Itu tidak menjadi masalah.
Itu adalah demokrasi.
Kalau kita tarik lebih dalam.
Mengapa terjadi kekerasan?
Apakah memang semata mata
Para pendemo itu sendiri.
Atau tidak didengarkan?
Itu yang jadi persoalannya.
Muncul menjadi kekerasan.
Begitu besar ini.
Dengan kata lain.
Masukan partisipasi itu.
Menjadi suatu kebijakan.
Kalau saya gambarkan.
Dengan air tadi.
Air ini memancar.
Paralon yang menyalurkannya.
Bahkan tidak berfungsi.
Dan lebih ironis lagi.
Lebih menyedihkan lagi.
Di dalam paralon itu.
Penuh dengan sarang tikus gitu.
Tidak bisa menyalur.
Di tengah jalan.
Nah, itu yang kemudian disebut.
Dalam bentuk demo-demo kekerasan.
Noise ini malah jadi silent.
Ketika menghadapi para pendemo.
Apakah memang ini momen yang tepat?
Begitu untuk para anggota dewan.
Membuka ruang komunikasi.
Karena kalau kita lihat.
Dari beberapa hari terakhir.
Baru beberapa kali.
Para perwakilan dari anggota.
Ataupun dari mahasiswa.
Apa langkah selanjutnya?
Oleh para anggota dewan.
Untuk menjalankan fungsi legislasinya.
Kembali lagi seperti itu.
Ya, antara lain.
Menjalankan fungsi legislasi.
Dikaitkan dengan demo-demo ini.
Itu artinya kan demo ini kan bagian dari partisipasi masyarakat mengkritik.
Pada saat yang sama.
Juga memberikan masukan.
Nah, oleh karenanya.
Nah, kayak gitu.
Atau kontroversi begitu ya.
Dan kemudian yang berikut.
Jangan hanya didengarkan.

Sudah membuka ruang untuk bertemu mendengarkan.
Nah, oleh karenanya.
Berbagai masukan ini.
Untuk kemudian mendengarkan secara langsung masukan masukan yang disampaikan oleh masyarakat.
Dari berbagai lapisan yang berdemonstrasi ini.
Nah, kemudian setelah didengarkan.
Jangan hanya berhenti didengarkan.
Dan setelah diartikulasi.
Ditindaklanjuti dalam bentuk voice tadi.
Apakah dalam bentuk kebijakan?
Atau dalam bentuk regulasi.
Atau nanti kebijakan dalam bentuk rekomendasi.
Kepada pihak eksekutif.
Nah, kalau ini.
Dilakukan ke depan.
Paralon yang tersumbat tadi.
Airnya akan jalan dengan lancar.
Dan akan secara signifikan mengurangi bentuk bentuk demo dengan kekerasan tadi.
Dan kalau berbicara juga dengan periode sebelumnya.
DPR kan seharusnya menjalankan aspek-aspek transparansi.
Aspirasi partisipasi publik begitu ya.
Nah, kalau dilihat dari tiga poin tadi.
Tiga poin aspek transparansi.
kepada pihak eksekutif
Yang paling menonjol itu yang nilainya cukup bagus lah Pak Syarif ya.
Yang mana itu dari ketiga aspek itu?
Sulit saya untuk menyebutkan nilainya.
Karena kalau saya merujuk ke indeks demokrasi Indonesia.
Untuk lembaga perwakilan.
Tadi itu secara rata-rata nasional.
Dia kan nilainya 58, sekian.
Nah, kalau kita lihat dikaitkan dengan transparansi.
Dan juga akuntabilitas ya.
Nah, salah penyebab utama dari angka 58 sekian itu.
Karena ada sebagian besar lembaga perwakilan itu.
Tidak menjalankan akuntabilitas dan tidak kurang transparansi.
Nah, makanya angkanya menjadi buruk tadi itu.
Nah, bentuk dari ini apa?
Akuntabilitas, dia juga aspirasi.
Bentuk dari akuntabilitas tadi itu apa?
Ya, banyak tidak mencapai target undang undang yang telah ditetapkan.
Ya, seperti Prolegnas sudah menetapkan sekian, tercapai hanya 49, sekian persen.
Itu kan akuntabilitas.
Nah, kemudian transparansi juga dalam hal anggaran dan juga berkaitan dengan partisipasi.
Partisipasi itu kalau misalnya partisipasi itu diakomodasi dan diartikulasi dengan baik.
Ya tentunya akan berkurang dalam bentuk demo-demo kekerasan.
Salah satu indikasinya itu.
Nah, jadi semakin banyaknya demo-demo kekerasan yang ditujukan kepada DPR.
Itu justru menunjukkan bahwa aspirasi yang selama ini itu dikemukakan oleh masyarakat.
Ya tidak diartikulasi.
Nah, kalau disuarakan atau ditindaklanjuti tentu dia tidak akan bentuk demo dengan kekerasan seperti itu.
Nah, jadi apa sebenarnya yang bisa diperbaiki ataupun yang bisa dipelajari dari periode DPR?
Periode sebelumnya dengan para anggota dewan yang baru saja dilantik hari ini.
Apa saja yang bisa diperbaiki begitu untuk ke depan?
Ya, ini menarik ya untuk kita tekankan.
Dan ini juga sangat relevan dengan tema besar yang diangkat oleh adik-adik mahasiswa.
Dalam menyuarakan aspirasinya hari ini. Mereka mengangkat tema besar kawal dari awal.
Bahasanya simple tapi punya makna.
Kawal dari awal.
Itu kan artinya masih penuh dengan optimisme bahwa kalau dikawal dari awal, mudah-mudahan akan dia menjadi lebih baik ke depan.
Tidak lupa ingatan begitu ya, karena biasa di awal-awal terpilih biasa janji-janji manis biasa terumbar begitu oleh
Ya, saya yakin anggota dewan itu tidak lupa ingatan.
Tapi yang dikhawatirkan cuma satu.
Pura lupa begitu ya.
Pura-pura lupa gitu.
Nah, itu yang harus kita kawal secara bersama.
Oke, jadi apa yang menarik untuk dipelajari gitu?
Nah, sebelum masuk ke sana, perlu saya tegaskan bahwa ini kita bicara anggota dewan yang baru ya ke depan.
Baiknya melakukan introspeksi diri dan banyak melakukan evaluasi atas tentu itu kelebihan sekaligus kekurangan dari DPR periode yang lalu.
Kenapa? Bila mana itu tidak dilakukan perbaikan.
Khawatir secara tidak langsung nanti DPR RI yang merupakan salah satu bagian dari pilar dari lembaga demokrasi.
Karena lembaga demokrasi itu kan tidak hanya DPR saja.
Dia ada pers di dalamnya, kemudian ada partai politik, ada juga kelompok kepentingan.
Tapi DPR RI itu menjadi salah satu pilar utamanya.
Jangan sampai salah satu pilar utama ini malah menjadi bagian dari penyebab utama menurunnya kinerja demokrasi.
Dan anggota dewan itu secara tidak sadar atau pura-pura tidak tahu.
Dia menjadi bagian dari kolaborator dari arus balik demokrasi.
Nah, ini bahasa ini maksud saya jangan sampai karena kinerja, rendahnya kinerja dan buruknya kinerja yang mereka berikan atau yang mereka sodorkan ke depan.
Itu secara tidak langsung berkontribusi terhadap mendorong arus balik demokrasi.
Bukan menuju ke demokrasi substantif.
Tapi malah balik ke otoritarian.
Nah, itu berarti kan mereka akan menjadi bagian dari kolaborator arus balik demokrasi.
Nah, ini penting untuk saya tegaskan kenapa pengalaman di negara-negara lain, terutama di kawasan Asia, Afrika, dan Amerika Latin yang sedang mengalami transisi.
Kalau tidak dikelola dengan baik lembaga demokrasinya termasuk parlemen seperti kita DPR ini.
Itu kemudian itulah yang telah mendorong beberapa negara di kawasan Afrika dan Amerika Latin.

Demokrasinya menjadi defisit.
Nah, ciri dari demokrasi defisit itu adalah salah satu di antaranya lembaga politik terutama parlemen tidak akuntabel.
Tidak menegakkan akuntabilitas publik yang Anda tanyakan tadi itu.
Nah, itu bisa mendorong terjadi defisit demokrasi.
Nah, bila mana ini terus dibiarkan, bahaya berikutnya, lebih bahaya lagi ini terjadi di Meksiko.
Nah, di Meksiko itu ya maka.
Masuk kepada apa yang disebut dengan perangkap ilusif demokrasi.
Merasa seolah-olah dan seakan-akan atau sekonyong-konyong demokrasi, tapi tidak demokrasi.
Nah, ciri khas dari ilusif demokrasi yang terjadi di sana itu satu.
Itu adalah pertama, hampir semua jabatan strategis di dalam tubuh negara dibajak, dikuasai oleh partai politik.
Di sana loh, di sana, bukan di, ya mudah-mudahan di Indonesia enggak.
Yang kedua, ada kecenderungan lembaga demokrasi, terutama adalah parlemen, itu hanya dijadikan sebagai alat politik dari elit politik dan partai politik dan elit politik untuk kepentingan ekonomi dan politik jangka pendek.
Nah, berangkat dari sinilah saya kemudian menyarankan, kemudian menghimbau supaya ke depan ya kita belajar dari ini, jangan sampai kita terperangkap pada defisit demokrasi.
Dan juga terperangkap menjadi ilusif demokrasi di mana DPR menjadi bagian salah satu pilar di dalamnya.
Nah, oleh karena itu maka pertama yang harus dilakukan DPR ke depan, tegakkan akuntabilitas agar tidak defisit demokrasi.
Nah, itu yang dikemukakan oleh Clark 2001, 2010 seperti itu.
Nah, jadi dia bilang ya tegakkan akuntabilitas. Akuntabilitas itu dalam hal apa?
Ya tadi regulasi, ya kalau Anda punya target, capai target, kalau bisa lebih dari target dengan kualitas tentunya.

Kemudian jalankan fungsi.
anggaran dan juga fungsi pengawasan itu akuntabilitas.
Yang kedua, agar tidak terperangkap pada ilusif demokrasi, jangan jadikan DPR hanya semata-mata sebagai alat instrumen partai politik dan elit politik untuk kepentingan ekonomi politik jangka pendek.
Ingat bahwa parlemen selain juga mewakili partai politik, para anggota dewan itu adalah dihantarkan oleh suara masyarakat.
nah oleh karena kan suarakan teruskan dan suarakan
suara, teruskan dan suarakan.
Suara masyarakat itu setelah Anda duduk di sana dalam bentuk kebijakan untuk perbaikan ke depan.
Tidak hanya untuk partai politik dan elit politiknya.
Iya, dan pastinya itu juga akuntabilitas harus juga dimiliki oleh Ketua DPR nanti ya untuk berikutnya agar tidak terjadi tiga kali pergantian Ketua DPR di periode selanjutnya.
Baik, terima kasih Pak Syarif Latif sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia, program spesial pelantikan DPR DPD periode 2019-2024, dan kami akan kembali usai jeda berikut.